Stimulus termasuk kredit perumahan.
Telah digelontorkan oleh pemerintah.
Tren suku bunga rendah oleh Bank Indonesia.
Ini juga diharapkan bisa menggenjot pertumbuhan.
Sektor properti di tanah air.
Dan kami akan membahasnya dengan
Indonesia atau REI.
Selamat pagi Pak Toto, sehat Pak?
Salam sehat untuk semua.
Pak Rizky juga. Iya.
Ini sebenarnya bagaimana sih Pak tren
Pembelian dan juga kepemilikan.
Properti di masa pandemi seperti sekarang.
Apakah di tahun ini, di awal
Tahun 2021 bisa dikatakan sudah
Cukup membaik, Pak?
Itu arah membaik itu.
Ada untuk yang kelas menengah.
Jadi yang harga 300 sampai 1 miliar.
Naiknya luar biasa.
Properti itu bisa jadi.
Oke, jadi untuk harga yang menengah gitu ya Pak.
Tapi Pak, kalau misalnya.
Bicara trennya Pak, ini kan.
Kalau properti kan sebelum.
Masa pandemi biasanya kita kalau misalnya.
Yang untuk hunian, ada juga yang memang.
Kalau bicara trennya, saat ini seperti apa nih Pak?
Banyak transaksi itu semuanya.
Memang kita juga belum konsentrasi ke situ.
Karena masih ada masalah.
Pandemi COVID ini.
Oke, berarti sudah mulai.
Menggeliat lagi sektornya.
Dan ini sebenarnya apa saja sih Pak yang paling penting?
Diketahui oleh kita nantinya nih.
Saat akan mulai.
Pandemi saat ini?
Atau atensi dari.
Itu kita sendiri.
Rei itu ada tiga.
Saya bagi tiga untuk hunian ya.
Karena REI juga membawai seluruh building ya.
Di perkantoran juga.
Jadi kalau yang
Itu kita ada tiga, rumah sederhana.
Menengah dan rumah.
Yang ada sekarang.
Memang yang sudah meningkat adalah.
Kelas menengah ini akan.
Kita pertahankan konsistensinya.
Untuk supaya kelas.
Bagian atas dan kelas bawah.
Ikut. Tapi kelas bawah.
Ini memang lebih tergantung.
Itu bukan dari makroekonomi.
Kita perlu perhatian khusus dari
Pemerintah untuk rumah.
Untuk masyarakat berpenghasilan rendah.
Supaya mereka bisa membeli.
Lancar tanpa banyak halangan.
Kalau sekarang dari end usernya.
End user itu perhatian dia.
Memang ke arah ke.
Lokasi ke arah.
Memang ada penundaan beberapa saat.
Untuk yang kelas atas.
Kemarin karena PSBB yang begitu ketat.
Sehingga pembangunan memang agak lambat.
Tapi dalam artian semuanya on the right track kok.
Oke, sudah mulai jalan lagi.
Tapi Pak, bicara juga nih soal target dari unit pembiayaan perumahan.
Bagi masyarakat berpenghasilan rendah.
Ini apakah responnya positif ini, Pak?
Dari para pengembang properti dan juga calon pembeli.
Melihat kondisinya saat ini?
Tahun ini anggarannya.

Kemudian ada dana bergulir.
Kurang lebih 20.
BP2BT, bantuan uang muka 40.
Juta itu sebanyak
Tapi dari kondisi yang ada ini.
Memang pasti kurang.
Kenapa tahun lalu yang 320 ribu?
Kita tidak bisa mencapai target.
Regulasi regulasi yang ada.
Dengan program dana subsidinya.
Oke, jadi regulasinya.
Kurang cocok gitu ya, Pak?
Saya ambil contoh ya.
Itu masalah maksimal pendapatan.
Maksimal pendapatan yang dulunya.
Sekarang berubah menjadi take home pay 8 juta.
Buat mereka sulit.
Karena apa? Satu, apalagi yang luar.
Jawa. Karena mereka
Ada tunjangan-tunjangan lain.
Di dalam hidup mereka.
Yang harus dimasukkan semua.
Luar pulau tadi.
Misalnya di Papua itu ada.
Sehingga pendapatan mereka.
Take home itu di atas 8.
Biaya hidupnya tinggi.
Akhirnya sama aja hasilnya.
Rumah dengan regulasi.
Oke, kemudian Pak.
Ini kan juga bicara tadi soal regulasi.
Kemudian insentif, stimulus.
Yang kita tahu pemerintah ini juga menaruh perhatian.
Dalam pen gitu ya.
Untuk menangani wabah ini.
Kemudian apakah berbagai stimulus yang sudah diberikan?
Insentif yang sudah diberikan di sektor perumahan ini.
Terrealisasikan dan dirasakan, Pak?
Sebagian memang kita rasakan.
Misalnya restrukturisasi dalam hal kredit.
Yang diberikan dengan.
Di mana Pangpang sudah melakukan semuanya.
Tapi masih banyak yang
BI rate. BI rate sudah 3,75.
Perbankan yang diberikan.
Tidak turun sama sekali sampai hari ini.
Oke, kemudian apa lagi, Pak?
Dari stimulus yang sudah diberikan.
Yang belum dirasakan?
Prinsipnya buat saya.
Pemerintah itu kan.
insentif stimulus dan perubahan
Institusi yang terlibat di
Properti termasuk industri terkait.
Terkait dengan 175 industri lain.
Dari 185 yang ada di Indonesia.
Nah, tapi semuanya ini harus kondusif.
Kita ini seperti.
Kita maunya dilepas.
Tapi dikasih rantai.
Yang terjadi sehingga kondisi ini.
Apalagi sekarang mulai Januari.
Ada aturan baru.
Yang seumur-umurnya properti.
Itu tidak pernah dilaksanakan.
Itu kadang ada, kadang enggak.
Sekarang ini es bom.
Dari pemerintah minta.
Baru bisa realisasi.
KPR subsidinya.
Nah sekarang S-boomnya itu kan tergantung.
Mereka juga, bukan tergantung dari.
Developer atau dari asosiasi.
Itu yang terlaksana.
Sampai sekarang tertunda realisasi.
Jadi mulai 1 Januari sampai dengan hari ini.
Kita belum bisa realisasi.
Rumah sederhana bersubsidi.
Toto, ini kan juga tadi sudah sempat.
Anda bahas mengenai tren suku bunga rendah.
Tadi dari BI yang.
Gitu ya. Kemudian juga tadi ada juga beberapa regulasi yang dikatakan.
Tapi kalau misalnya.
Sektor properti ini lebih maksimal lagi di tahun 2020.
Yang mungkin bisa Anda sampaikan dari teman-teman Real Estate Indonesia?
Jadi kita minta.
Kredit itu bunganya turun.
Sekarang itu spread bunga.
Antara BI rate dengan
Saya sampaikan ada apa dengan perbankan Indonesia.
Sedangkan kalau dilihat dari grafiknya.
Bahwa likuiditas perbankan sangat amat sehat.
Bahkan cenderung ke arah berliquid.
Tapi mereka tidak mau menurunkan bunga.
Kemudian yang terakhir yang ingin saya sampaikan di sini.
Perpajakan memang kasih relaksasi.
Tapi saya minta, ini kan banyak uang di bawah bantal istilahnya.
Karena belum lapor pajak nih.
Sejak Indonesia merdeka, mereka main laporan pajak.
Nah, waktu tax amnesty kemarin ragu-ragu nggak ikut.
Sekarang itu duit itu kan luar biasa banyak.
Kalau itu bisa diterapkan di mikroekonomi.
Itu akan sangat membantu dalam kondisi pandemi ini.
Supaya semua mikroekonomi bisa bangkit.
Pak Toto Lusida, Ketua Umum Real Estate Indonesia.
Semoga tadi aspirasi Anda bisa didengarkan nanti dengan pemerintah.
Untuk kemudian mengeluarkan kembali regulasi-regulasi.
Yang memang lebih tepat untuk memaksimalkan sektor properti di tanah air.
Terima kasih Pak atas waktunya untuk CNN Indonesia Today.